Komisi Hukum menunda penetapan 2 dari 11 kandidat hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang mengikuti uji kelayakan.
Komisi 3 juga menerima usulan koalisi masyarakat sipil.
Yang meminta agar pemilihan ditunda tidak perlu terburu-buru.
Sebelumnya DPR akan mengumumkan pada 7 Februari lalu.
Setelah uji kepatutan dan kelayakan rampung dan dilanjutkan di rapat pleno.
Dua hakim terpilih akan melengkapi tujuh hakim konstitusi lainnya.
Dalam memproses sengketa hasil pemilihan umum 2000.
Menurut Wakil Ketua Komisi Hukum DPR Trimedya Panjaitan,
Penetapan dua hakim baru akan dilakukan setelah reses nanti.
Yakni sekitar 12 Maret mendatang. Bagi.
Jadi tadi tidak ada perdebatan yang ini.
Waktu saya kan, oke kita masuk ke dalam.
Mendengarkan ahli, kemudian kita mengambil keputusan.
Bilang jangan malam ini.
Terus kita tawarin lagi Selasa.
Jangan, kita baru pulang dari dapil.
Ada yang masih dari dapil.
Terus kemudian ada yang ngomong.
Udahlah ketua, habis selesai saja.
Kemudian kita lihat mereka habisnya tanggal berapa,
Maret ya masih memungkinkan.
Akhirnya kita putuskan tanggal 12 Maret setelah reses.
Dalam rentang waktu hingga 12 Maret.
Komisi Hukum akan berkonsultasi.
Dengan tim panel ahli yang dibentuk untuk meminta masukan.
Atas hasil uji kelayakan dan kepatutan 11 calon.
Tim ahli tersebut beranggotakan 4 orang.
Yang terdiri atas mantan hakim MK dan akademisi.
Yaitu Harjono, Maria Farida, Marwarar Siahaan,
Tak hanya itu, penundaan ini dilakukan lantaran fraksi-fraksi.
Di Komisi 3 masih perlu melakukan konsolidasi internal.
Kan lembaga politik, masing-masing pimpinannya seperti apa.
Yang pada intinya.
Tidak siap hari ini.
Kemudian tidak siap.
Ya kita sebagai pimpinan kan harus mengikuti.
Apa kemauan dari kawan-kawan itu.
Tadi yang agak jadi diskusi kita.
Apakah mereka tidak ada masalah, tidak perlu diperpanjang.
Itu yang jadi poinnya tadi.
Sebelumnya, Komisi 3 DPR menggelar uji kelayakan dan kepatutan.
Untuk memilih dua hakim MK.
Pengganti Aswanto dan Wahidudin Adams.
Yang telah habis masa.

Kedua sosok tersebut kembali menjadi calon hakim MK. Lagu Kebangsaan
Dan bersaing dengan 9 nama calon lainnya.
dikasihkan link di bawah ini
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.